Kok depresi, Pak? Kok mama bisa ketemu sama Ket Ket? Ntar diceritain deh. Oh iya, Om.
Tante, aku udah nemu kampus ya. Nemu kampus apa senior yang ganteng itu? Boy. Diem apa sih? Lagian lu.
Coba orang mau ngasih 140 ribu hari gini. Bukan gitu, Do. Gue juga pasti alhamdulillah.
Tapi kan 100 ribunya lo tau sendiri buat setoran Om Bagas. Itu artinya kita kerja.
Seharian cuma dapat 40 ribu, dok. Sampai kapan kita dapat uang 10 juta kalau sehari cuma 40
Bro. Lo tau sendiri kan, kita itu harus dapat uang 10 juta buat ngegantiin duit nyokap.
Meli. Ternyata susah ya cari duit.
Nah, lo denger kan? Si Ian tuh udah ngerasain bagaimana susahnya nyari duit. Lu kebayang nggak? Orang tua.
Lu tuh nyari duit susahnya kayak apa? Lu bayangin nih, ada yang ngewarung, nongkrong di warung nungguin.
Dagangan dari pagi sampai sore kagak ada yang belanja. Ada yang kerjanya jadi kuli.
Kerjanya di bawah sinar matahari. Panasnya kayak apa?
Ada lagi yang kerjanya cuma jadi tukang sol sepatu.
Keliling keluar masuk kampung. Kebayang nggak capeknya kayak apa?
Makanya lo mesti pahamin bagaimana susahnya orang tua lo pada nyariin duit buat anak-anaknya.
Jangan enak-enakan aja lo pade.
Ya emang mesti sedih.
Jadi ingat mak be yang lagi sakit.
Tuh, Yan, dengerin.
Lu juga denger ke jangan cuma nyolek-nyolek si Ian doang.
Eh, Yan. Tapi lu nggak usah putus asa, Yan. Lu masih punya Allah.
Yang penting lo berusaha terus, ikhtiar dan berdoa.
Insya Allah nanti Allah kasih jalan keluarnya.

Ya be, makasih be nasihatnya.
Eh, terus gue pengen tanya nih, yang bakal UN siapa nih?
Aku be masih stres nih be.
Kenapa lo masih di sini?
Lu belajar yang benar.
Lo sholat yang bener.
Lu berdoa minta sama Allah.
Semuanya tuh bisa benar.
Kagak ada halangan.
Kebuka otak lu.
Nongkrong di sini aja, Pak De.
Eh.
Kalau gitu kita semua pamit dulu ya, Be.
Latihan. Iya, iya.
eh lo di rumah jangan bengong ya
belajar yang benar ya
Hari ini kok gak cocok semuanya.
Ganteng ganteng.
Gini di.
Ganteng. Ada tikus tadi kan.
Kalian juga tahu kalau nyonya kalian tuh sama tikus bagaimana gelinya, ya kan?
Ini mah teu salah deui.
Pasti ini mah kamu, Diman.
Makanya bebersih teh sing bener, Diman.
Ke kolong-kolong dikeplukan disapuan.
Iya bener baik, Ira udah.
Masa tikus sampai masuk ke dalam rumah? Nyonya sampai ketakutan.
Mang Diman nih, Sri juga geli sama tikus. Takut.
Saya juga takut sama tikus.
Udah Bang Diman, besok aja nyari tikusnya ya.
Sudah Gan, Aden ada di kamarnya, Neng Kinar juga ada di kamarnya.
Nanti kalau Bibi sudah siap makan malamnya semua, Bibi panggil mereka.
Sekarang pasukan bubar jalan.
Juragan, siap Nyonya. Kalau ada tikus, panggil Mang Diman.
Motornya papa udah laku loh hari ini.
Ya iyalah, kan Papa jualnya harga miring biar cepet laku.
Miring, serempet jatuh.
Nah, besok Bapak transfer ya.
Ya buat nambahin itu, balikin duit ke ondel-ondel tua itu.
Makasih ya, Pa.
Papa udah baik banget sama mama.
Mama jadi ngerepotin papa.
Mama ini gimana sih, kayak baru kenal papa aja.
Kan mama jadi sedih.
Loh, loh, loh, ya jangan dong.
Papa kan ngejual motor supaya bikin mama senang, mama bahagia. Bukan jadi bikin mama sedih.
Udah jadi mama gak boleh sedih ya.
Gak boleh sedih, gak boleh sedih.
Nah gitu dong, kan udah tambah cantik.
Masih sedih tahu.
Tapi Pa, masa mobil mama gak kejual?
Ya bagus dong.
Ya kalau mobilnya mama kejual, nanti mama ke kantor naik apa?
Lagian kita tuh bisa cari tambahan uang dengan cara lain.
Ih, Papa, Mama itu gak jadi jual bukan karena Mama takut gak punya mobil ke kantor.
Ya, terus kenapa?
Ya nggak jadi jual tuh gara-gara si Keket.
Gara-gara dia tuh, Pa.
Keket, iya si Keket. Keket, Keti.
Cathy yang itu?
Yes, yang itu.
Kok bisa sih?
Jangan sampai papa ketemu sama dia, Ma.
Kayaknya papa juga emang udah gak suka tuh sama si keket ket ket ket itu.
Tapi kan si Keket itu tebel mukanya.
Gak tahu malu.
Dia pasti gak peduli papa suka atau enggak sama dia.
Dia kan rese melulu tuh sama gue.
Gak suka ngeliat gue tuh seneng dan menang.
Senengnya kalau gue tuh susah.
Dasar si keket.
Boleh Bibi siapin sekarang?
Bi, jangan lupa sekalian panggil Boy sama Kinar ya.
Sekarang kita ganti baju dulu ya.
Gak usah pakai sepatu.
Kok depresi, Pa?
Kok mama bisa ketemu sama Cat Cat?
Ntar diceritain deh.
Oh iya, Om, Tante, aku udah nemu kampus ya.
Apa senior yang ganteng itu?
Diem apa sih?
Lagian lo tuh selalu ngebahas bukan kampusnya.
Tapi senior yang ganteng itu.
Kamu tuh emang jahil deh ah.
Tuh lihat tuh Kinar.
Gitu tuh si Boy kalau jadi anak tunggal.
Gak punya teman buat jadi objek penderita.
Kamu yang sabar-sabar ya.
Sabar banget, Om.
Kalau nggak sabar, Mak.
eh kumus banget
Jadi Kinar itu mau kuliah di mana?
Kampus Nusa Indah.
Nanti aku kasih brosurnya ya.
Sekalian minta foto yang ditaksir sama Kinar.
Biar Boy tahu siapa sih cowok itu.
Aman-aman semua kan? Ya, namanya hidup.
Pasti ada masalahnya, Pa. Gaya banget tuh ngomong. Oh ya.
Balapan.
Bikin deh mama deg degan.
Aduh, kayak pertandingan yang kemarin gitu.
Aduh, mama kan jadi khawatir.
Kamu tuh duduk tenang aja di rumah.
Duh, mama ini gimana sih?
Kayak nggak tahu aja anak kita mah.
Kan nggak bisa diem anaknya.
Dan Papa dukung kamu.
Siapa tahu aja Boy bisa jadi kayak Rio Haryanto, mah.
Kan bangga tuh.